Untuk itu telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom, Putri Indonesia 2020 Ayu Maulida. Selamat pagi, Ayuma.
Hai, pagi Kak, apa kabar semuanya?
Nah, ini udah kembali lagi ya ke Indonesia setelah selesai berkompetisi.
Senang banget juga akhirnya sudah.
Pulang. Udah kembali makan nasi nih, nasi padang.
Tadi barusan nasi uduk.
Waduh, waduh, udah makan nasi uduk nih dia nih.
Berarti aku juga bisa jadi Miss Universe.
Dia sarapannya nasi uduk sama kayak kita.
Nah, Ayuma, ini bisa diceritakan bagaimana perjalanan selama di Miss Universe?
Persiapannya ini berapa lama sebelum kompetisi?
Iya, jadi kita memang sudah menang dari Putri Indonesia ini.
Terima kasih sebelumnya untuk Yayasan Indonesia dan juga PT Mustika Ratu.
Yang telah menunjuk Ayu sebagai Putri Indonesia.
Yang otomatis menjadi Miss Universe Indonesia tahun 2020 pada bulan Maret tahun lalu, Kak.
Jadi karena memang pandemi situasinya, kita persiapannya panjang banget.
Sampai akhirnya berangkat kemarin pada bulan.
Kita pun awalnya juga sudah apa ya, deg-degan nih.
Lomba nggak sih ya kan?
Karena situasi yang emang benar-benar kita nggak bisa harapin.
Tapi ternyata alhamdulillah lancar.
Ajangnya sampai selesai dan bisa membawa harum nama Indonesia.
Di mata dunia.
Selain persiapannya juga harus lama dan matang ya.
Masalah kesehatan pasti utama.
Nah, karena digelar di tengah pandemi, belum lagi kita tahu kan digelarnya di Amerika.
Itu kan ada yang namanya sentimen anti Asia nih.
Bahkan terdengar sampai ke Indonesia.
Itu gimana? Apa yang berubah? Apa yang disesuaikan, Ayuma?
Benar, aku sebenarnya waktu dengar itu takut ya.
Karena apalagi lombanya di Amerika.
Tapi to be honest, saat di sana nggak ada yang ngerasain namanya Asian heat sama sekali.

aku tidak tahu
Pastinya ini kan ajang Miss Universe ya.
Di mana kita merupakan ajang untuk seluruh wanita yang ada di dunia.
Jadi di saat kita berkarantina ini justru kita merasakan yang namanya kesatuan.
Antara kita negara satu dengan yang lain.
Kita malah menjadi sahabat.
Semua, jadi nggak ada yang masalah Asian hate sama sekali.
Kita nggak merasakan itu.
Cuman awalnya emang sempat takut.
Tapi di sana beneran asik-asik aja, fine-fine aja.
Semuanya bisa berteman satu sama lain.
Oke, berarti memang alhamdulillah tidak ada kejadian yang ini ya.
Yang tidak mengenakan yang dialami di sana.
Lancar berkompetisi sehingga akhirnya mendapatkan prestasi dan balik kembali ke Indonesia.
Nah, satu yang menarik ini Ayuma, sampai di mana-mana nih di media sosial ada dibahas begitu ya.
Terkait kostum nasional atau national kostum Ayuma.
Yang mengambil tema komodo.
Tentu ini unik banget sampai tadi kita penasaran ya.
Daniar juga ini detail sekali.
Dan akhirnya bisa ditampilkan begitu dengan keren banget.
Ini inspirasinya apa sehingga akhirnya memilih komodo untuk ditampilkan?

Pemilihan Putri Indonesia itu kita sudah komit dengan pemerintahan Provinsi NTT.
Jadi untuk ajang internasional, seluruh pemenang dari Putri Indonesia nanti akan mengangkat tema NTT.
Dan saat waktu karantina kemarin, saya kan memang kesempatan langsung ketemu sama komodo tuh.
Jadi udah dalam hati, oke klik, aku maunya komodo.
Karena kayak udah dapet chemistry-nya gitu.
Komodo itu memang satu-satunya hewan yang ada di Indonesia.
Dan kita percaya sebagai ya let's say dinosaurus satu-satunya yang masih hidup gitu kan.
Hingga sampai saat ini.
Jadi aku benar-benar commit, aku mau komodo.
Tapi aku nggak mau yang grande.
Aku maunya saat konsultasi dengan Kak Diana, dengan Lesiel, C. Yuling.
Itu memang maunya yang lady.
Tapi tetap harus yang.
Ada unsur kejutnya.
Di bawah ini juga memang simple, elegan.
Begitu lampunya mati.
Waduh, itu LED-nya.
Gitu ya.
Merah gitu langsung.
Merinding tahu ngeliatnya.
Kalau aku dengar-dengar cerita putri-putri Indonesia yang bawa national costume ke luar negeri.
Apalagi ke ajang Miss Universe dan Miss yang lainnya ya.
Itu biasanya ada drama-dramanya tuh.
Entah itu proses pembuatannya.
Sampai ada yang hilang, ada yang robek.
Aduh, itu kamu ngalamin nggak kayak gitu tuh?
Iya tuh, gimana tuh?
Ya, alhamdulillah kemarin semuanya lancar.
Jadi kita dari awal memang bawa kostumnya itu udah siap dengan kayak peti mati.
Karena kan ekornya itu nggak bisa ditekuk tuh, Kak.
Jadi ukuran boxnya udah 1 meter lebih.
Terus dengan detailnya semua memang kebetulan alhamdulillah seluruh orang yang ada di Miss Universe organisasi pun.
Jadi mereka semuanya emang udah excited karena tahu dari press conference kan.
Jadi waktu di sana juga mereka sangat support.
Ditanya kamu mau lampunya dimatiin atau enggak.
Aku bilang lampunya dimatiin, jadi makin keren lagi LED-nya bisa kelihatan.
Itu berat gak sih, Ayuma?
Iya, itu panjangnya 1 meter lebih begitu dengan detail kepingan-kepingan.
2 meter, Kak.
oh dua meter wah berarti petinya juga
Berarti petinya 2 meter tuh dibawa ke sana ya?
Beratnya berapa?
Jadi itu dari logam 70.
Kilo, tapi di blur.
Terus akhirnya jadilah logam-logam itu semua yang emang asli logam ya.
Ke semua detailsnya itu yang aku sangat amazing banget.
Thank you so much untuk Ce Yuling, Ce Sylvie, sama Ce Diana.
Dengan totalitasnya yang benar-benar ingin membawa harum nama Komodo dan nama Indonesia.
Jadi nggak sekedar bikin aja.
Tapi details itu mereka sangat.

Oke, berarti emang lumayan banget ya 70 kilo untuk logamnya sendiri.
Belum ditambah yang lain.
Pasti kan Ayuma juga bawa perlengkapan yang lain untuk ke sana.
Nah, tapi untuk memasang kostumnya sendiri itu kan detail sekali begitu ya.
Ada kendala nggak sih Ayuma waktu di sana?
Alhamdulillah enggak sih, Kak.
Itu kalau dipakai paling 10 menit doang.
Jadi yang pasti harus diajarin dulu.
Kabelnya sebelah mana, apa segala macam.
Yang bikin berat itu dari kepala.
Karena kepala itu untuk stay biar nggak jatuh.
Kan dia sangat hold still terus tight banget ya.
Jadi dari situ itu yang bikin rada pusing.
Tapi untungnya sebelum presentasi Komodo itu kita sudah nggak puasa.
Udah nggak bulan puasa.
Udah Lebaran ya kalau nggak salah.
Jadi udah bisa makan banyak.
Udah punya siap stamina.
Ini kepalanya juga keren banget.
Ini kepalanya bukan kepala komodo asli kan ya?
Kita saking mirip banget.
Soalnya mirip banget gitu.
No, itu logam, Kak.
Dengan itu tadi gimmick lidah yang kemudian bisa menjulur ya.
Pada intinya adalah thank you juga Ayuma dan juga tim ya.
Yang bisa memperkenalkan komodo ke seluruh dunia.
Karena akhirnya menjadi statement juga untuk Indonesia tahun ini bawa komodo ya.
Karena kan banyak banget kontroversinya tuh soal itu.
Nah, Ayuma kan banyak sekali perjalanan sudah dilalui.
Ayuma juga masih panjang juga.
Masih muda juga.
Setelah menjadi top 21.
Di ajang Miss Universe kira-kira mau ada apa lagi nih yang akan dilakukan ke depannya, Ayuma?
Apalagi buat Indonesia.
Oh, untuk ke depannya.
Harapannya ya tentu dimaksimalkan dari segi karir ya, Kak.
Jadi entertainment tetap jalan.
Biasa bersama dengan teman-teman.
Kebetulan kemarin juga kita baru aja bikin trip dari TK Senyum Desa.
Kita kan punya TK gratis di Madura.
Jadi mereka juga barusan wisuda.
Pertama dari TK kita.
Jadi insya Allah Ayu ingin meneruskan itu semua dengan karirnya tentu juga.
Wah, oke, berarti sudah ada plan-plan yang nanti akan dijalankan dan semoga lancar.
Terakhir nih Ayuma, sebelum kita tutup bincang-bincang hari ini.
Ada pesan nggak mungkin kepada yang menonton ini yang ingin ikut Putri Indonesia ini gimana nih untuk kita deh kita.
Udah gak cukup umur ya.
Iya, untuk semua teman-teman yang ingin join Putri Indonesia, jangan lupa.
Tujuan menjadi Putri Indonesia adalah mendedikasikan diri kita untuk bangsa kita.
Jadi yang paling utama adalah kita harus kerja keras, harus ikhlas, dan harus tahan banting.
Yang pasti juga tanggung jawab untuk semua tugas dan amanahnya.
Baik, luar biasa sekali.
Nggak salah ya Putri Indonesia ini ya.
Baik, terima kasih Ayu Maulida, Putri Indonesia 2020 sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia After 10.
Sukses selalu ke depannya ya.
Thank you so much, Kak. Bye. Sampai ketemu.